Penanganan kasus kebakaran di kawasan Gunung Bromo terus dilakukan jajaran kepolisian setempat.
Bagaimana perkembangan dari kasus ini? Sudah bergabung bersama kami Kapolres Probolinggo Kombes Pol Wisnu Wardana.
Pak Wisnu, selamat malam.
Selamat malam, Mas Reza.
Dari olah TKP kemarin, apakah ditemukan adanya tersangka baru dalam kasus ini?
Terima kasih. Jadi untuk sampai saat ini terkait dengan penanganannya.
Masih kami tetapkan satu orang tersangka sebagai pelakunya.
Oke, satu orang tersangka ini merupakan manajer dari wedding organizer tersebut, betul ya Pak?
Apa saja peran dari manajer WO ini sehingga bisa ditetapkan menjadi satu-satunya tersangka pada saat ini?
Baik, jadi berdasarkan hasil pemeriksaan kami terkait dengan manager wedding organizer ini.
Yaitu yang perlu diketahui Bukit Teletabis atau tempat dia dilakukannya foto prewedding itu merupakan kawasan konservasi.
Di mana kawasan konservasi merupakan tingkatan tertinggi perlindungan terhadap suatu taman nasional.
Jadi menurut informasi atau keterangan dari TNBTS, pengelola Taman Nasional Bromo Tengger Semeru,
Untuk memasuki kawasan konservasi harus.
Memerlukan surat izin masuk kawasan konservasi.
Nah, inilah yang tidak dimiliki oleh manajer wedding organizer.
Baik, baik. Jadi tidak memiliki izin untuk memasuki kawasan tersebut.
Lantas dari pemeriksaan terhadap saksi-saksi kemarin ada 6 orang yang diperiksa begitu ya.
Apakah dari kedua calon pengantin ini juga mengetahui bahwa adanya rencana menggunakan flare dalam sesi tersebut?
Apakah mereka juga tahu bahwa belum mengajukan izin sebelumnya?
Nah, tanggung jawab manajer wedding organizer ini.
Jadi konsep nanti preweddingnya seperti apa.
Ini kan merupakan tanggung jawab dari wedding organizer.
Kemudian izin izinnya itu seharusnya diurus oleh wedding organizer.
Nah, diharapkan apabila, ini apabila.
Dia mengajukan izin atau menemui dari pihak pengelola Taman Nasional.
Bromo Tengger Semeru.
Di situ akan diketahui kira-kira barang apa saja yang diperbolehkan untuk dibawa.
Dan barang apa saja yang dilarang untuk digunakan di sana.
Kemudian akan diberitahu terkait dengan situasi saat ini.
Bagaimana situasi di Bukit Teletabis.
Baik, baik. Dan mungkin pastinya ketika sudah mendapatkan izin akan mendapat pendampingan pula.
Begitu ya, untuk mengawasi kawasan mana yang boleh didatangi dan juga tidak.
Tapi dari keterangan kedua pasangan calon pengantin ini.
Memang mereka tidak mengetahui sama sekali dengan rencana tersebut ya?
Ya, jadi namanya orang prewed ini kan dia hanya apa yang disampaikan oleh manajer.
Jadi konsep dari foto itu kan merupakan tanggung jawab daripada pemilik dari wedding organizer.
Konsep semua serta tanggung jawab yang seharusnya diurus oleh manajer wedding organizer.
Sehingga sejauh ini satu orang ini yang ditetapkan sebagai tersangka.
Tapi kalau kita lihat terkait dengan kawasan Bromo sendiri.
Apakah sejauh ini masih ditutup juga untuk publik atau seperti apa?
Perlu saya sampaikan, Mas Reza,
Jadi alhamdulillah tadi sore saya baru saja turun dari Bromo.
Bromo, kemudian dengan kepala desa-kepala desa, kami sudah bertemu dengan Ibu Gubernur dan dilaporkan untuk perkembangan terbaru.
Alhamdulillah hanya satu titik yang termonitor masih ada api dengan skala sedang sampai kecil di Bukit Watangan.
Nah, petunjuk dari Bu Gubernur, besok akan dilakukan waterbombing oleh BNPB menggunakan helikopter dengan kapasitas 4.000 liter.
Tadi sudah dibicarakan, didiskusikan, dan insya Allah besok akan dilakukan pemadaman dengan menggunakan helikopter.
Oke, baik. Ketika kita bicara soal olah TKP kemarin begitu ya, apa saja informasi
Atau temuan-temuan terbaru dari olah TKP yang dilakukan kemarin?
Kenapa kita melakukan olah TKP pada hari kemarin?
Mengingat di hari pertama itu kami belum maksimal melakukan oleh TKP karena pada saat itu kondisi sedang di Bukit Teletubbies sedang terbakar.
Jadi kita melakukan olah TKP kembali kemarin, ya kita menemukan bahwa memang ada kecocokan antara barang bukti yang kami amankan.
Dengan TKP. Jadi benar di depan tulisan Bukit Teletabis itu tempat terbakarnya savana di Bukit Teletabis karena letupan dari flare asap.
Oke, baik. Pak Wisnu, ini untuk mencegah agar kejadian tidak terulang kembali.
Apa saja antisipasi dari pengawasan pengunjung terutama di musim kemarau panjang ini?
Hasil kesepakatan kami tadi yang berdasarkan pertemuan dengan yang dipimpin oleh Ibu Gubernur.
Jadi untuk sementara dilakukan penutupan di semua kawasan Bromo sampai dengan dipadamnya api dan dilakukan pembasahan.
Setelah itu akan dilakukan recovery untuk memastikan bahwa benar-benar kawasan Bromo sudah.
Tidak ada potensi potensi munculnya api baru.
Nah, dihimbau juga kepada seluruh wisatawan atau masyarakat sekitar.
Mari sama-sama kita mempunyai kepedulian terhadap kawasan wisata Gunung Bromo.
Mengingat kawasan wisata Gunung Bromo ini bukan hanya terkenal di Indonesia,
Tapi ini merupakan sudah menjadi wisata.
Diharapkan dengan segeranya dilakukan pemadaman dapat dibuka kembali dan ini butuh tanggung jawab kita semua.
Baik, baik, termasuk pengurusan izin begitu ya, tidak hanya di kawasan Bromo.
Tapi juga kawasan-kawasan lainnya yang memang dijaga keindahan alamnya.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami malam hari ini, Kapolres Probolinggo. Selamat malam.